Jokowi revolusi mental kembali lagi ini kenapa saya masih inilah mengenai perubahan mental ini.
Sendiri, karena saya lihat selama ini pendidikan misalnya, ini kan salah satu sumber dari bagaimana.
Kita mengubah ya atau memiliki cara berpikir. Saya lihat akses terhadap pendidikan itu semakin lama.
Semakin bagus ya dan semakin terjangkau dan juga literasi kita semakin baik. Tapi mengapa kita dari
Tahun ke tahun, walaupun budget itu sudah ditingkatkan ya, masih tidak bisa ya bersaing. Jadi memang banyak orang.
Kalau saya memang lebih pada bagaimana di dalam pelaksanaan kesehari-harian itu teladan, itu sangat.
Keteladanan itu sangat, sangat, sangat penting sekali, sehingga semuanya akan mengikuti ke arah itu. Tapi yang
Kedua, memang yang
Paling penting adalah bagaimana kita mulai, anak-anak mulai sejak usia dini, sejak di SD, di SMP, di SMA.
Kemudian naik ke mahasiswa itu disiapkan betul masalah yang namanya karakter, masalah yang berkaitan.
Dengan etos kerja, masalah yang berkaitan dengan etika, masalah yang berkaitan dengan budi pekerti dimulai.
Dari sana, harus dimulai dari sana. Kita membentuk sebuah karakter bangsa itu dimulai dari situ. Tapi how-nya bagaimana dengan

Sudah mulai tahun kemarin.
Saya berikan contoh misalnya di SMK.
Kemudian yang ingin kita siapkan di situ adalah keterampilan vokasional.
Ini kan memang vocational school, artinya keterampilan yang disiapkan.
Peralatan yang ada masih jadul banget, masih ketinggalan mungkin 20-an tahun.
Nah ini nggak akan ngejar anak-anak kita untuk belajar mesin-mesin yang paling depan.
sehingga sarana prasaranya harus disiapkan
Sehingga.

Tapi yang kedua yang ini.
jadi yang kedua yang ini justru lebih penting adalah juga kegiatan
Oleh sebab itu kan ada sertifikasi kompetensi guru dan lain sebagainya.
Tapi ini sejauh ini bagaimana? Cukup puas Pak Jokowi?
Apakah ada masih ada resistensi?
Karena berubah itu pasti ada resistensi ya.
Belum, saya kira ini kita dalam proses transisi menuju kepada perubahan-perubahan itu.
Jadi baik tadi kembali lagi ke sarana prasarana, kemudian ke guru-gurunya, semuanya harus memiliki kompetensi.
Yang tidak hanya dalam sebuah lembaran yang namanya sertifikasi, tidak itu.
Tapi dengan anggaran yang kita kan memang selalu terbatas ya, anggaran kita ini sudah dimaksimalkan.
Penggunaan anggaran itu sesuai untuk melakukan investasi itu, Pak Jokowi.
Ya, anggaran, di sisi anggaran memang konsentrasi sekarang kan memang di bidang infrastruktur.
Jadi kalau ini sudah mulai investasi di bidang SDM, ya anggarannya akan kita.
Giring ke arah pembangunan SDM tadi.
Dan kita juga akan minta kepada daerah-daerah juga sama, agar semuanya.
Bekerja bersama-sama untuk
Membangun sumber daya manusia, terutama memang di bidang pendidikan.
Dan juga mungkin kesehatan ya, ini salah satu ya karena kalau manusia sehat ya mentalnya kan pasti kuat ini.
Ya, BPJS saya lihat ini sangat bagus sekali ya, memberikan akses terhadap kesehatan yang universal.
Tapi apa apa lagi yang masih harus diperbaiki?
Itu pekerjaan besar kita, tetapi supaya Mbak Desi tahu bahwa kayak Kartu Indonesia Sehat ya, KIS itu telah diberikan kepada
Ada 91 juta masyarakat kita.
Dan untuk yang BPJS itu telah disalurkan total dengan KIS sudah 183 juta.
Ini sebuah pekerjaan besar yang telah kita lakukan sehingga masyarakat ini akses ke puskesmas, akses ke rumah sakit ini menjadi lebih mudah. Inilah.
Yang terus akan kita kerjakan, tetapi memang yang paling penting itu memang pola hidup.
Ini membangun, mengkampanyekan pola hidup, termasuk pola makan, olahraga yang berkaitan dengan merokok.
Kalau ini juga tidak dikerjakan ya akan menjadi sebuah beban besar bagi nanti BPJS kita. ini justru menjadi beban ya
Dengan tadi kekhawatiran gaya hidup yang kurang sehat, beban rumah sakit dan lain sebagainya itu semakin besar.
Ini sustainable atau tidak?
Dan kalau tidak, ini bisa didapatkan dari mana ya?
Anggarannya, biayanya, karena kan memerlukan biaya.
Nanti kalau pola hidup kita akan semakin baik, orang yang datang ke rumah sakit ini akan semakin berkurang.
Memang kayak BPJS tahun yang lalu ada defisit.
Tetapi ke depan semakin masyarakat ini punya pola hidup yang sehat, pola hidup yang baik.
Ini orang yang datang ke rumah sakit, orang yang datang ke puskesmas akan semakin berkurang, semakin berkurang, semakin berkurang.
Nah, ini nanti BPJS juga bebannya akan semakin berkurang.
Berarti harus ada edukasi khusus ya masyarakat untuk hidup sehat ini. Ya.
Tapi berarti kan juga harus misalnya ya hal-hal seperti.
Rokok ini saya lihat di Indonesia ini justru masih gencar nih Pak Jokowi.
Ini padahal kan rokok kita ketahui sebagai salah satu sumber penyakit yang terbesar.
Ini bagaimana untuk menyatukan pola pikir untuk hidup sehat, tapi seolah olah ketergantungan kita terhadap rokok itu begitu tinggi ya, bisnis rokok.
Ya, kampanye hidup sehat itu memang harus terus dilakukan, termasuk kampanye untuk tidak merokok.
Saya kira kalau kita semuanya gencar melakukan itu.
Ya orang akan berpikir 1000 kali untuk merokok.
Orang akan berpikir 1000 kali untuk membeli rokok.
Berapapun banyak produk rokok yang keluar, tapi kalau kampanye itu terus dilakukan saya kira.
Masyarakat akan semakin sadar betapa merokok itu betul-betul merusak kesehatan.
Mungkin membuat harga rokoknya juga sulit terjangkau ya Pak Jokowi.
Supaya tidak begitu.
Murah ya. Karena saya lihat di luar negeri itu harga rokok itu.
Ya, apa, kalau saya apa, yang paling penting mengkampanyekan anti merokok.
Kapal lewat ini, Pak Jokowi, luar biasa.

Ini penting karena

Jelas kapan.
Tiba, kapan